Partai Kebangkitan Bangsa dan Partai Keadilan Sejahtera tiba-tiba menggulirkan pembentukan koalisi Semut Merah.
Untuk menyongsong pemilu 2024.
Koalisi ini menambah daftar ikatan partai setelah sebelumnya ada Koalisi Indonesia Bersatu.
Namun koalisi Semut Merah belum memenuhi persyaratan ambang batas pencalonan presiden.
Apakah koalisi Semut Merah akan bertahan sampai ujung pemilu 2024?
Atau justru koalisi ini hanya ajang tes ombak belaka?
Untuk membahasnya lebih dalam kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom.
Dengan Wakil Ketua Umum PKB Jazilul Fawait.
Selamat sore. Selamat sore. Selamat sore, Mbak Nana, apa kabar?
Dan Direktur Eksekutif Indikator Politik Indonesia Burhanuddin Muhtadi.
Selamat sore, Mas Burhan.
Pak Jazilul, PKB dan PKS tiba-tiba saja menggagas koalisi semut merah.
Tapi yang deklarasi ini bukan ketum PKB ataupun presiden PKS.
Kalau serius kenapa bukan selevel ketum yang deklarasi?
Ya, tentu semuanya berjalan sesuai pada level-levelnya.
Yang namanya mau membuat pengantin itu ya berbalas pantun dulu.
Silat-silatan dulu, komunikasi dulu, baru nanti pengantinnya diumumkan.
Jadi sabar dulu, sabar.
Tetapi Koalisi Semut Merah memastikan bahwa kita berharap.
Ini menjadi sesuatu yang diharapkan oleh masyarakat.
Karena jarang-jarang bertemu antara PKB dan PKS.
Meskipun dulu sudah pernah bersama-sama.
Zaman Pak Gus Dur, Gus Dur jadi presiden.
Pak SBY bareng-bareng.
Jadi kalau 2024 berpikir yang sama dengan PKS.
Saya pikir karena ada titik temu.
Nah, kemarin di Milad PKS tegas PKS menyampaikan bahwa sekarang politiknya.
Kemudian disaut sama Pak Muhaimin.
Nah, sama sudah.
Jadi kita masuk dalam frame yang sama untuk 2024.
Gus Jazil, ini maksudnya sabar dulu, ojo ke susu.
Tapi pada akhirnya nanti Ketua Umum PKB Mohaimin Iskandar.
Dengan Presiden PKS Ahmad Saiku.
Akan sama-sama mendeklarasikan koalisi Semut Merah.
Ya pada akhirnya akan begitu.
Itu kapan kira-kira kalau sudah dapat?
Teman ketiga atau jalan dulu berdua ini?
Ya, kita jalan saja dulu yang ada.
Karena di koalisi-koalisi yang lain juga masih cair.
Dan masih terbuka.
Nah, saya menghargai misalkan ada koalisi Indonesia Bersatu.
Tetapi koalisi semut merah itu lebih menggigit.
Meskipun belum lengkap.
Kan masih banyak partai-partai lain.
Menggigitnya di mana Gus Jazil?
Ada Demokrat, ada Nasdem.
Menggigitnya di mana koalisi semut merah ini?
Kalau dibandingkan dengan koalisi Indonesia Bersatu.
Yang sudah memenuhi ambang batas pencalonan presiden.
Ini menggigitnya koalisi Anda apa?
Jawab ya, satu.
Dua-duanya adalah partai yang lahir di era reformasi.
Dua-duanya ini partai yang berbasis umat.
Meskipun konstituennya berbeda.
Yang ketiga, sama-sama memiliki pemilih yang loyal.
Nah, koalisi itu adalah koalisi untuk mencari titik temu.
Kalau koalisi hanya mencari titik kumpul.
Itu mesti karena ada kebakaran tuh.
Makanya koalisi ini adalah koalisi untuk mempertemukan.
Kekuatan yang ada yang nanti diberikan kepada masyarakat.
Kemajuan Indonesia ke depan.
Ini adalah koalisi titik temu.
Bukan koalisi titik kumpul.
Saya mau tanya ke Mas Burhan.
Mas Burhan, kalau dilihat pembentukan koalisi Semut Merah ini,
Yang deklarasi bukan ketum PKB atau presiden PKS.
Ini menunjukkan bahwa mereka baru tes ombak saja atau serius sih?
Karena ini tiba-tiba begitu.
Jadi masih jauh proses menuju kesepakatan politik.
Antara PKB dan PKS.
Meskipun sebagai sebuah upaya testing the water.
Itu sah sah saja, apalagi dalam konteks satu.
Nah, dalam literatur sistem presidensial multi partai ini.
Meniscayakan koalisi yang sangat bersifat pragmatis.
Tidak bersifat ideologis sama sekali.
Kemudian tidak permanen.
Itu semacam rumus.
Kalau kita baca Juan Linz,
Silakan Mas Burhan.
Tampaknya kita mengalami kendala komunikasi dengan Burhanuddin Muhtadi.
Kita akan mencoba memperbaikinya.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu. Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom. Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom dan kita akan

Bahwa Anda mengatakan bahwa ini kemungkinan adalah testing the water ya soal koalisi semut merah.
Silahkan Mas Burhan.
Ya, jadi ini dimungkinkan karena faktor yang bersifat desain institusi.
Jadi dalam konteks koalisi multi partai presidensial seperti Indonesia.
Seringkali koalisi yang terbangun itu tidak didasarkan pada faktor ideologis.
Atau kesamaan platform. Tapi lebih karena kepentingan jangka pendek.
Jadi ini rumus yang sudah paten ya, orang seperti Scott Mainwaring,
Orang seperti Juan Linz itu banyak memprediksi model koalisi.
Nir ideologis dan tidak permanen.
Nah, karenanya sering kali beda format koalisi maupun postur koalisi.
Yang terjadi di Indonesia ini yang pertama.
Yang kedua, ini kaitannya dengan presidensial threshold.
Makanya saya termasuk orang yang dari awal itu mengkritik presidensial threshold.
Yang terlalu tinggi.
Yang justru merepotkan orang seperti Pak Jazilul Fawait dalam menggalang koalisi.
Jadi seharusnya presidensial threshold itu diturunkan.
Bahkan dihilangkan dalam konteks sistem presidensial karena tidak match.
Nah, ini yang kemudian mengakibatkan koalisi yang terbangun itu sering kali.
Hanya sekedar untuk menggugurkan presidensial threshold yang terlalu tinggi.
Jadi akhirnya manuver koalisi itu sangat.
Tidak terkendali karena faktor presidensial threshold yang terlalu tinggi.
Jadi saya menduga memang koalisi Semut Merah ini bagian dari testing the water.
Sesuatu yang sah, apalagi dalam konteks struktural seperti di Indonesia.
Jadi ini koalisinya masih belum matang begitu ya.
Bagaimana kemudian responnya, apakah kemudian dapat tambahan dari partai politik lain?
Itu yang belum tahu.
Sehingga disebutnya koalisi testing the water.
Pak Jazilul, kenapa sih kemudian PKB mengajak berkoalisi
Kan PKS bukan koalisi pemerintahnya Pak Jokowi.
Apakah karena partai-partai lain sudah bikin koalisi terus kemudian gak ngajak PKB?
Jadi PKB nggak mau ketinggalan gerbong, bikin koalisi sama PKS?
Ya tentu kan sebenarnya tidak elok juga ya.
Koalisi di dalam koalisi, pernah saya sampaikan.
Tetapi koalisi yang ada ini kan sampai 2000.
Nah, kita memahami bahwa karena PKB memiliki.
Tugas dan mandat Tamar di mana harus memperjuangkan Gus Muhaimin maju menjadi calon presiden.
Sedangkan di depan ada halangan terkait dengan PT.
Di mana suara PKB belum memenuhi presidensial threshold.
Maka mau tidak mau kami harus mencari teman.
Nah, salah satu yang mau untuk diajak berteman PKS mau apa?
Nanti dicocokkan di situ.
Tapi kami juga terbuka dengan partai partai yang lain.
PKB itu mengusahakan dua hal itu.
Pertama ingin Gus Muhaymin menjadi calon presiden.
Yang kedua, perahunya ada.
Jadi semata-mata membangun koalisi partai politik itu hanya ingin mencarikan wadah.
Agar ketua umumnya bisa maju pilpres begitu ya.
Jadi ikatan koalisi itu hanya sependek itu aja.
Seandainya konstitusi tidak ada aturan presiden threshold.
Kami sudah deklarasi Gus Muhaimin maju presiden itu sudah berapa tahun yang lalu, Mas.
Supaya kita bisa bekerja.
Tetapi karena ini soal kepatuhan kepada konstitusi.
Kan ada aturannya.
Nah, makanya PKB tentu mengirim pesan, berkomunikasi dengan partai-partai yang lain.
Sebagai kontestan pemilu untuk menyamakan, mencari titik temu.
Nah, kebetulan yang sudah hampir memenuhi titik temu itu PKS.
Ya kita tentu berjalan.
Saya mau tanya ke Mas Burhan.
Mas Burhan, dua partai ini PKB PKS kan belum memenuhi syarat presidensial threshold ya.
Masih ada kurang satu partai lagi.
Jadi menurut Anda, meskipun ini koalisinya testing the water ataupun cek ombak.
Sekuat apa sih sebetulnya koalisi semut merah ini?
Apakah betul-betul bisa menggigit?
Atau ya hanya bikin geli-geli partai-partai besar aja?
Nggak ada dampaknya yang signifikan terhadap pergerakan politik?
Ini belum koalisi.
Ini baru penjajakan seperti yang diakui oleh Pak Jazilul.
Itu membutuhkan rukun-rukun pernikahan yang sah secara politik.
Termasuk akad politik dan mahar. Maharnya adalah capres cawapres yang disepakati oleh para pengantin yang ikut dalam pernikahan politik yang namanya koalisi.
Nah, sekarang itu tahapnya belum sampai ke situ.
Pacaran aja belum nih.
Ini baru penjajakan PDKT.
PDKT, PKB, dan PKS.
Jadi bisa berlanjut ke pelaminan.
Bisa juga tidak.
Jadi masih terlalu jauh nak untuk mengatakan bahwa PKS dan PKB ini akan menuju pada pelaminan.
Tetapi bukan berarti tidak ada potensi itu.
Karena ada macam simbiosis mutualisme secara elektoral.
PKB ini itu basisnya NU.
Agak kurang elektoralnya, terutama di kalangan Islam modernis yang menjadi basis dari PKS.
PKS sendiri dari dulu sulit masuk ke kandang NU.
Terutama di Jawa Timur dan Jawa Tengah.
Jadi dari sudut dosis mutualisme di tingkat elektoral ada sesuatu yang membuat kedua elit partai ini itu memikirkan koalisi politik yang bersifat jangka panjang.
Meskipun lagi-lagi untuk sampai ke sana itu masih jauh.
Oke, untuk sampai sana masih jauh karena ini masih PDKT.
Jadi kalau orang pacaran PDKT kalau misalnya tidak menemukan kecocokan ataupun bikin ilfil.
Bisa pindah ke lain hati begitu ya.
Tapi Bisa pindah ke lain hati gitu. Bisa pindah.
Masih mungkin untuk pindah.
Masih juga potensi untuk bergabung ada.
Nah, ini saya ingin tanya.
Kan tentang satu.
PKS pengen masuk ke Jawa Timur dan Jawa Tengah.
Narik basis NU.
Sementara NU ingin melebarkan sayap.
Karena bagaimanapun NU ini basisnya, PKB ini basisnya terlalu Nahdliyin.
Jadi mungkin perlu masuk ke pintu-pintu.
Provinsi yang selama ini kuat gitu ya.
Seperti Jawa Barat, Banten, sebagian Sumatera yang kebetulan basis PKS.
Oke, Pak Jazilul benar ya berarti tadi analisisnya Mas Burhan.
Bahwa sebetulnya PDKT antara PKB dan juga PKS ini.
Sama sama menguntungkan, win-win solution untuk PKB dan juga PKS.
Ya tentu kan pacaran atau membangun komunikasi.
Atau mau menikah.
Itu ada syarat juga meskipun tidak tertulis secara formal.
Pak Burhan tahu itu.
Jadi PKB dengan PKS itu satu derajat.
Jadi gampang untuk mencari kecocokan.
Untuk mencari maharnya.
Apa saya bilang, ya memang kita sama-sama di partai yang di tengah begitu.
Sehingga memudahkan nanti jalan komunikasinya.
Berbeda kalau.

Di mana PKB ingin jadi presiden.
Itu kan pasti dianggapnya nggak sekufu.
Jadi dengan PKS ini kenapa terbuka?
Kenapa saya yakin terjadi komunikasi yang baik?
Dan nanti akan menuju pelaminan.
Karena memang derajat buku.
Perolehan suaranya hampir saja.
Ada bahasa kalau.
Asam di gunung.
Garam di laut.
Priuk kita bertemu.
Itu dalam periode koalisi bisa bertemu.
Dengan niat yang tulus dan positif untuk memberikan.
Solusi alternatif buat Indonesia.
Memberikan harapan baru.
Ini kan penting.
Partai apa lagi yang dibidik PKB untuk berkoalisi?
Apakah partai-partai dari Koalisi Indonesia Bersatu?
Juga masuk dalam bidikannya koalisi Semut Merah ini?
Karena kan itu banyak ya.
Pan dan juga P3 itu.
Sesatu derajat lah ya.
Perolehan suaranya tidak begitu berbeda dengan PKB dan juga PKS.
Artinya bisa dong ditarik masuk dalam koalisi semut semut ini?
Ya tentu PKB punya tata kerama.
Kalau orang sedang lamaran.
Jangan ikut ngelamar.
Kecuali nanti begitu lamarannya batal.
Mau balik ya kita terima gitu nak.
Misalkan KIB sekarang lagi pacaran.
Oke, tapi nanti kalau misalnya di KIB pecah kongsi.
PKB dan juga PKS akan sangat menerima dengan terbuka begitu ya.
Pan dan juga.
P3 untuk masuk.
Kalau nanti ternyata.
Ya tentu kita terima.
Kami juga nggak ingin jomblo.
Mau di pacaran.
Kami punya arah.
Tidak punya arah.
Jadi kami bertemu dengan PKS.
Bukan hanya ketemu di jalan terus.
Nasabnya dari mana.
Asal usulnya dari mana.
Kalau ke depan membangun rumah tangga kayak apa?
Semua kita rekam bahkan.
Di kita sendiri.
Ada juga yang keberatan.
Dianggap beda ini.
Ya kan biasa gitu.
Nanti PKS saya yakin juga ada begitu.
Oke, saya mau tanya ke Mas Burhan.
Saya ingin tanya ke Mas Burhan.
Pembentukan koalisi semut merah ini.
Atau penjajakan koalisi Semut Merah ini?
Menurut Anda bisa bertahan?
Sampai jelang Pilpres 2024.
Atau pada akhirnya.
Akan bisa melebur dengan koalisi partai lain?
Kalau kemudian yang dua ini.
Tidak dapat teman tambahan begitu.
Ditinggalkan sama yang lain.
Tadi disebut sama Bung Jazilul.
Soal koalisi itu akan mudah.
Dalam pengertian perolehan suaranya tidak terlalu beda.
Tetapi masalahnya adalah.
Jika tidak terlalu beda.
Dari sisi jumlah kursi.
Antara PKS dan PKB.
Dari sisi elektoral tidak terlalu beda.
Itu juga menyulitkan.
Bagi proses bargaining position.
Terkait siapa yang menjadi capres.
Siapa yang menjadi cawapres.
Karena PKB dan PKS tidak terlalu jauh.
Bedanya secara elektoral.
Kekuatan kursi terlalu berimbang.
Maka harus ada cara lain.
Untuk mencari kesepakatan politik.
Agar penjajakan koalisi ini.
Bisa betul betul diwujudkan.
Siapa yang menjadi capres.
Siapa yang menjadi cawapres.
Itulah glue-nya koalisi, itulah maharnya koalisi.
Kalau kekuatannya berimbang.
Ukuran selain kekuatan partai.
Dari tokoh internal.
Baik PKB atau PKS.
Kalau misalnya bandingannya.
Adalah Pak Saihu.
Atau Pak Salim Segaf Al Jufri.
Itu elektabilitas Caimin lebih tinggi.
Dibanding tokoh-tokoh PKS.
Tetapi kalau Cak Imin dibandingkan.
Di luar PKB dan PKS.
Terus terang Caimin.
Masih harus kerja keras.
Untuk menaikkan elektabilitas.
Di situ. Nah, saya sendiri sekarang udah pakai batik merah nih.
Bukan koalisi semut merah nih.
Tapi kira-kira ingin menunjukkan.
Proses koalisi itu tidak mudah.
Jadi masih banyak.
Jalan terjal yang harus dilalui.
Oleh Bung Jazilul Fawait.
Dan Habib Abu Bakar.
Karena persoalan utamanya.
Kadang bukan sekedar luar.
Tapi juga ke dalam.
Kan masih banyak penolakan.
Baik dari PKS atau dari dalam PKB.
Dua partai ini.
Berasal dari nasab yang berbeda.
Satu, nasab secara elektoral.
Yang satu Islam modernis.
Itu dua hal yang sampai sekarang.
Pertemukan oleh sebagian kalangan.
Baik dari dalam internal PKB atau PKS.
Meskipun lagi-lagi sebagai sebuah ijtihad politik.
Ya kita tunggu.
Saya sendiri sih.
Ingin memberikan semacam benefit of the doubt ya.
Meskipun tentu saja tidak mudah.
Sara politik tadi.
Terutama buat PKB dan PKS.
Untuk mencari formula.
Siapa yang jadi capres dan cawapres.
Baik, itu yang menjadi ganjalan.
Begitu ya menjadi tantangan.
Bagi PKB dan juga PKS.
Untuk menyatukan langkah.
Ataupun Ikatan Koalisi Semut Merah.
Karena sekali lagi.
Dengan perolehan suara yang tidak begitu jauh.
Artinya untuk duduk bersama menentukan siapa yang jadi capres dan juga cawapres itu dibutuhkan kerja keras.
Nantinya tidak ketemu titik temunya ini.
Antara PKB dan juga PKS.
Karena PKB kan sampai saat ini masih ngotot.
Capresnya harus Mohaimin Iskandar.
Atau memang terbuka?
Calon lain untuk bisa maju?
Pak Burhan tadi menyampaikan.
Ini tidak mudah.
Asal bisa dilalui nggak masalah.
Karena terjal itu kan.
Soal cara kita berjalan.
Bahwa ada kesulitan.
Mana ada perjuangan yang tidak sulit gitu.
Kalau Nana pertanyaannya kan.
Dengan pertanyaan yang pesimis.
Menghadapi semua ini.
Dengan rasa optimis.
Misalkan kenapa PKB?
Perjuangkan Gus Muhaimin.
Sebagai calon presiden.
Atau nama-nama yang ada.
Kalau hanya variabelnya.
Kan masih punya waktu untuk ngejar.
Tapi kalau variabelnya
Dengan nama nama yang ada.
Jadi menurut Anda
Integritas ketua umum Anda.
Dibandingkan dengan tokoh tokoh yang lain.
Jauh lebih baik begitu ya. Soleh itu dibanding nama-nama yang ada.
Makanya menurut saya.
Menawarkan Gus Muhaymin kepada PKS.
Kepada yang lain.
Pengalaman yang dimiliki oleh Gus Muhaimin.
Untuk bertanding dengan siapa nama-nama yang lain.
Coba sebut Nana.
Ada banyak nama yang di.
Gubernur DKI Jakarta.
Juga akan bisa menerima.
Ini. Masa kita baru bertemu.
Baru ketemu kita berpikir untuk bercerai.
Baru pacaran kita berpikir untuk berpisah. Nah.
Kan nggak masuk di akal.
Kita akan tunggu nanti apakah kemudian.
PDKT antara PKB dan juga PKS.
Itu betul-betul terrealisasi.
Betul-betul pacaran begitu ya.
Dalam ikatan koalisi Semut Merah.
Atau ini PDKT-nya bisa bubar jalan?
Karena tergoda dengan.
Hati yang lain.
Tergoda dengan partai yang lain?
Kita tidak tahu, namanya politik sangat dinamis.
Dan juga cair.
Kita tunggu nanti keseriusan dari koalisi Semut Merah.
Sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung pada sore hari ini.
Ada Wakil Ketua Umum PKB.
Oke, dan juga Direktur Eksekutif.
Indikator Politik Indonesia Burhanuddin.
Seberapa serius komitmen pacaran?
Antara koalisi Semut Merah ini.
Antara PKB dan juga PKS.
Kita akan tagih.
Pendekatan ke PKS.
Bung Jazilul juga akan tebar pesona. Oke, jadi seperti orang
PDKT-nya bukan ke satu.
Satu cewek begitu ya.
Tapi bisa ke gadis-gadis lain.
Bisa ke partai-partai lain.
Kita tunggu nanti bagaimana hasilnya.
Yang disebarkan oleh.
Terima kasih sekali Gus Jazil dan juga Mas Burhan.
Sehat selalu sudah bergabung sore hari ini.
Terima kasih, Nana.
Terima kasih, Pak Burhan.